Sebelumnya pemerintah telah memutuskan kebijakan memangkas anggaran hingga 133,8 triliun rupiah.
Untuk mengantisipasi ancaman defisit anggaran.
Pemotongan anggaran salah satunya menyasar anggaran transfer daerah hingga 68,8 triliun rupiah.
Kebijakan ini mendapat respon beragam dari sejumlah kepala daerah.
Bahkan muncul wacana pemotongan gaji pegawai negeri sipil.
Pemerintah memutuskan memangkas anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2016 sebesar 133,8 triliun rupiah.
Pemangkasan tersebut terbagi menjadi dua bagian.
Yaitu pemotongan anggaran kementerian atau lembaga sebesar 65 triliun.
Dan sisanya sebanyak 68,8 triliun adalah dana yang ditransfer ke daerah.
Sebagai bagian dari pemangkasan anggaran daerah.
Pemerintah juga menunda pengucuran dana alokasi umum 169.
Daerah yang tahun ini berjumlah 19,418 triliun.
Pemangkasan dan penundaan dilakukan karena realisasi penerimaan pajak.
Diperkirakan meleset sekitar 219 triliun dari target akhir tahun.
Pada saat ini konsentrasi kita adalah 219 penerimaan short total 206 untuk 2016.
Dan untuk bisa mengelola itu kita sudah melakukan pengurangan.
dan menurunkan pengurangan dari target akhir tahun

Untuk saat ini kita anggap itu cukup.
Tentu nanti kami akan terus memonitor minggu per minggu, bulan per bulan.
Dan kita akan mencari titik kalau kebijakan tambahan diperlukan adalah.
Kebijakan pemerintah yang tertuang dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 125 Tahun 2016 tersebut.
Telah menuai penolakan di daerah.
Untuk meminimalisir kekurangan anggaran.
Daerah yang terkena dampak pemotongan anggaran menyiasati dengan beragam cara.
Salah satunya wacana memangkas gaji dan tunjangan pegawai negeri sipil.
Kami merasa keberatan ya sebagai kepala daerah.
Adanya pengendapan DHU dan sebelumnya adanya pemotongan DAK.
Harapan kami ini bisa dianulir keputusan tersebut.
Karena ini sangat merugikan pemerintah daerah.
Daripada menghentikan belanja publik.
Saya akan mengurangi tunjangan dan gaji pegawai negeri.
Pemerintah memastikan pemotongan anggaran hingga penundaan transfer dana ke daerah dilakukan demi efisiensi.
Karena yang dipotong bukanlah belanja modal atau infrastruktur.
Tetapi biaya seperti perjalanan dinas dan biaya rapat-rapat yang terlalu besar.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.